Kalau kita ngomongin soal weekend itu memang paling enak quality time ya bareng sama keluarga.
Kumpul, apalagi kalau bisa masak-masak bareng nih.
Wah, seru tuh kayaknya.
Seru banget. Anda udah punya belum nih ide menu masakannya apa?
Nah, beberapa waktu yang lalu saya bersama dengan Chef William Gozali ini masak pasta dengan saus carbonara.
Terus ada trik-triknya juga.
Apa saja? Nih. Langsung nih cicip-cicip ya, tapi lewat TV aja. Kita lihat informasinya.
Halo, good morning. Jadi hari ini nih saya mau ajak Anda untuk ikutan kelas masak bareng sama Chef William Gozali.
Tahu dong ya Chef Lugos yang viral di YouTube sama Instagram.
Nah, hari ini kita masaknya sebetulnya simple, spaghetti carbonara.
Pasti Anda sering banget masak itu untuk anak-anak ataupun suami ya.
Tapi ternyata ada beberapa hal yang sebetulnya Anda sering lakukan.
Dan ternyata salah plus bisa mempengaruhi rasa.
Apa aja? Yuk langsung kita masak.
Jadi master chefnya atau chef Wilgosnya masak dulu di depan.
Sekarang kita ikutin, berasa ikutan lomba ya.
Jadi kita harus coba dulu nih hasil masakannya Chef Wilgon.
Kita cobain ini pasta yang carbonara.
Jadi sausnya tuh
dua group ya
untuk dua group
Masalahnya ya, ini kan chefnya langsung yang masak.
Tadi sih chefnya bilang kalau misalnya masak pasta direbus dulu baru masak bumbunya itu akan lebih beda.
Saya sih sering masak pasta, direbus dulu baru masuk bumbu.
Nah, kalau tadi chefnya pastanya langsung masuk ke dalam susunya, jadi lebih creamy, lebih lembut.
Aduh, enak banget. Nanti giliran saya ya.
Kira-kira gimana tuh? Masak resepnya Chef Willgoz.
Agak sedikit deg-degan sih ya rasanya karena saya ini masaknya bareng sama Chef Willgoz.
Saya jangan dimarahin ya.
jangan jangan jangan kayaknya memang berasa lomba
Oke, jadi yang paling pertama adalah pasti kan masukin susu.
Tapi kok saya paling sering masukinnya itu bukan susunya.
Saya pisah gitu, terus saya rebus dulu pastanya, baru saya bikin bumbunya.
Itu benar apa salah?
Itu sebenarnya cara yang apa ya? Yang
Tradisionalnya benar.
Aku nggak bisa bilang otentik karena mungkin otentiknya mungkin nggak kayak gitu juga gitu loh.
Cara aku kenapa aku kayak gini, karena pertama lebih mempersingkat waktu.
Dan menghemat peralatan dan juga gas.
Oh iya, bener banget sih, nggak usah cuci-cuci piring lagi, cuci-cuci teflon lagi.
Tapi kalau soal rasanya tuh ngaruh banget.
Soal rasa sebenarnya nggak beda jauh, tapi kita lebih ke tekstur.
Tekstur sausnya, ya kan dia akan lebih velvety, dia akan lebih ngiket si pastanya dengan sausnya.
Terus tangannya itu kalau kayak gini bahaya.
Jadi gimana dong?
Kali kamu bayangin kalau misalkan tangannya tadi kayak gini,
Kamu tuh nggak ada perlindungan.
Jadi kalau kamu slip sedikit,
Bengong dikit gitu kena. Oke.
Tapi kalau tangan kamu jadi kayak macan seperti ini.
Selain bisa menggaruk pacar atau suami yang nakal.
Ini bisa juga untuk melindungi tangan kamu.
Jadi ini ada batasan barrier kamu, jadi kamu akan nggak motong fingertips kamu.
Waduh, saya sering banget salah tuh. Ini.
Sebagai pelindung kamu di desainer badan pisaunya.
Ya beda lah ya.
Awalnya memang laku. Amatir.
Tapi kalau dibiasain jadi bisa. Pasti Bisa.
Bisa karena biasa.
Kalau soal konten kuliner ya.
Zaman sekarang tuh kayaknya kan hits banget.
Ya, menurut Chef Wilgoz gimana tuh sebagai seorang chef yang memang sekarang jadi YouTuber juga?
Yes. Dan kontennya tuh emang kuliner. Ya.
Entah itu pelaku bisnisnya sendiri dan profesi chef, karena emang value-nya atau tingkat apa ya? Iya.
Lebih prestigious lah gitu loh.
Jadi semua ingin terjun ke dunia industri ini.
Jadi semakin berkembang dari segi bisnisnya itu sendiri, dari segi industri kreatifnya juga.
nah kalau untuk tingkat panasnya gimana nih
Kalau ini kan kompornya elektrik ya.
Kalau kompor-kompor di rumah ibu-ibu kan pakai kompor gas.
Kalau misalkan kompor biasa.
Oh, gas, kompor gas.
Dengan si api biru itu.
Itu kira-kira apinya sedang aja.
Kalau ini juga sama.
kalau ini juga sama
Sedang aja apa-apa.
Masukin minyak silakan.
Oke, segini aja lah ya.
Tunggu sampai coklat, baru masukin yang ini.
kalau males poteng poteng aja

Masukin bawang putih dulu.
Kenapa nggak bawang putih dulu? Karena lebih susah untuk mengontrolnya karena bawang putih.
Katanya gini, justru ada aroma-aroma yang lebih enak gitu kalau di awal.
Ya ternyata ya.
Sebagai Chinese food, Indonesian food, memang bumbunya dimasak dulu.
Tapi kalau misalkan jenis masakan yang seperti ini, kita hanya ingin bikin garlicnya tuh.
Sampai benar-benar manis aja.
Kasih garam sedikit.
Tahu yang jarang di dapur.
Ya, betul sekali.
Nanti begitu udah coklat,
Jadi emang cepet banget ya kalau misalnya perlu rebus-rebus pasta dulu, terus baru.
Bisa bareng-bareng sama keluarga.
Makan-makan di meja makan.
Ini kelamaan di dapurnya.
At this point udah cukup.
Ini karena pancinya nggak gitu panjang.
Nah, ini nih yang suka juga jadi kesalahan.
Biasanya kan susunya tuh sampai sebanyak mungkin.
Sepanci-pancinya, ternyata nggak perlu seperti itu ya.
Kan berpikir harus pastanya supaya empuk.
Aku menemukan formula 1:4.
Kalau misalkan kurang tinggal tambahin sedikit lagi.
Jadi mendingan kurang sedikit di awal, tinggal tambahin.
Daripada kelebihan di awal, dikeluarin.
Dan lebih lama jadinya, aduh, segala macamnya udah matang tapi susunya masih encer.
Udah ngerti itu jagung.
Udah mulai ketularan jadi seorang.
Nah,
Ini bagian utamanya nih nanti nih.
Setelah semuanya matang dicampur sama keju.
Kuning telurnya nih.
Masukin kuning telurnya nih.
Yang nantinya agak sedikit tricky kalau misalnya salah.
Ini udah dikit lagi kurang lebih.
Ini harus diaduk nih.
Ini kan dia udah.
Nah, tambah air.
Tambah air apa?
Nah, kalau misalkan dicobain masih
Ini kelihatan masih kaku udah kelihatan nih.
Dia nggak yang turun banget, tapi dia masih agak.
Artinya masih kaku kan?
Kalau emang kurang liquid, tambahin air biasa.
Ini nih yang utamanya nih.
Harus langsung aduk-aduk terus.
Apa bedanya carbonara itu memang selalu pakai kuning telur ya?
Bahkan kan kalau di luar.
Serve it pakai ini.
Oke, nah jadi ini dia masakannya udah jadi spaghetti carbonara. Silakan chef, dicobain deh.
Boleh agak sedikit pencitraan lah ya. Gimana rasanya?
Asinnya pas, kejunya keluar rasanya obviously.
Kalau dilihat juga teksturnya, sausnya tuh silky banget, velvety banget.
Iya bener, kalau tanpa bantuan seorang Chef Willgoz kayaknya nggak akan jadi kayak gini deh ya.
Tapi ini mudah banget sih. Thank you. Iya, betul.
iya betul betul tinggal anda ikutin
Saya sekali dua kali ini semua bisa bikin.
Ya, semua bisa bikin dan ini bisa banget bahan-bahannya bisa Anda temui di rumah ya.
Terakhir chef, untuk mereka para ibu ataupun anak-anaknya yang pengen jadi seorang chef,
I think lebih kayak semua orang tua pasti nggak pengen anaknya jadi chef.
Kalau zaman aku ya, nggak tahu sekarang.
Tapi menurut aku kasih kesempatan mereka untuk kayak nyobain apa yang emang mereka lakuin.
Karena itu pengalaman aku sendiri.
Kalau aku disuruh ngerjain apa yang aku nggak.
nggak akan roll out
jadi itu dia
Nggak akan all out. Oke, jadi itu dia. Tapi dengan catatan anak itu harus bertanggung jawab dengan pilihannya. Semua Ah. Ya.
Jadi bukan sekedar passion ya, bukan sekedar hobi, tapi juga harus konsisten.
Thank you banget. Terima
Ini dia nih, bisa langsung Anda coba di rumah.
Tadi sudah dicatat bahan-bahannya ya.
Saya makan dulu.
Daniar Ahri, Robin Kitt, Jakarta.
Ini yang terbaik.